Kembali sakit karena diare, penahanan artis Vanessa Angel yang seharusnya dilakukan pada Sabtu siang kembali ditunda.
Polda Jawa Timur menunggu hasil observasi dan juga rekomendasi dari tim dokter Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur untuk menjebloskan Vanessa Angel ke sel tahanan.
Penyidik Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur menjadwalkan menjebloskan artis Vanessa Angel ke sel tahanan pada Sabtu siang.
Namun saat tim penyidik mendatangi Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur, Vanessa Angel beralasan kembali sakit. Kali ini karena mengalami diare.
Karena alasan tersebut, penahanan kembali ditunda. Tim penyidik menunggu tim dokter yang melakukan observasi terhadap kesehatan Vanessa.
Hasil dari observasi nantinya akan menjadi rekomendasi bagi penyidik.
Jika dinyatakan sehat, penyidik akan menahan Vanessa di sel tahanan sesuai dengan surat perintah penahanan yang telah dikeluarkan pada 31 Januari 2019 lalu. Pada apa yang dialami daripada

Rekomendasi dokter. Kalau dokter mengatakan bahwa yang bersangkutan harus dipindahkan, kita pindahkan. Nah, walaupun memang tadi akan dipindahkan, tetapi ada lagi keluhan yang bersangkutan. Nah, ini masih diobservasi oleh dokter dan kita masih tetap menunggu. Nah, kalau yang begitu kan ini biasanya seperti itu, tetapi ya kita percaya saja bahwa kondisinya sekarang seperti itu dan kita tidak underestimate, tetapi kita percaya kepada kedokteran dari Bhayangkara.
Sementara itu, polisi saat ini masih memburu dua DPO mucikari dalam kasus dugaan prostitusi yang melibatkan kalangan artis.
Polda Jawa Timur meyakinkan jika dua DPO tersebut dalam waktu dekat akan tertangkap.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.